Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu mengajukan nota pembelaan yang disusun dan disampaikan sendiri oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang mana pada pokoknya terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu menanyakan apakah sikap yang jujur yang dilakukan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu selama dalam persidangan.
Harus dibalas dengan hukuman 12 tahun penjara sebagaimana tuntutan yang dibacakan penuntut umum.
Tanggapan bahwa dalam persidangan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu mengajukan pledoi yang disusun dan disampaikan sendiri oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang mana pada pokoknya terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu menanyakan apakah sikap yang jujur yang dilakukan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Selama dalam persidangan harus dibalas dengan hukuman 12 tahun penjara sebagaimana tuntutan yang dibacakan penuntut umum.
Bahwa pledoi terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang disampaikan dalam persidangan akan kami jawab sebagai berikut.
Bahwa tugas dan kewenangan penuntut umum sebagaimana diamanatkan dalam undang-undang dan peraturan perundang-undangan.
Yang mengatur tentang kewenangan kejaksaan adalah melakukan penuntutan terhadap seseorang atau badan hukum yang dituduhkan melakukan suatu tindak pidana.
Bahwa dalam melakukan penuntutan, penuntut umum diwajibkan untuk melakukan pembuktian berdasarkan pasal 183.
Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
bahwa dalam melakukan penuntutan penuntut umum diwajibkan untuk melakukan penuntutan terhadap seseorang atau badan hukum yang dituduhkan melakukan suatu tindak pidana
Haruslah berdasarkan minimal dua alat bukti yang cukup.
Bahwa dalam persidangan yang dilakukan terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu, kami, tim penuntut umum, telah dapat membuktikan perbuatan terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Berdasarkan dua alat bukti yang cukup yang mendukung pembuktian terhadap perbuatan pidana yang dilakukan oleh terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Bahwa terkait tinggi rendahnya stratma tuntutan yang kami ajukan di depan persidangan.
Terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu telah ditentukan berdasarkan parameter penentuan yang sudah jelas.
Sebagaimana yang diatur dalam standar operasional prosedur penanganan perkara tindak pidana umum yang berlaku.
Dan berdasarkan peran terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dalam perbuatan pidana.
Sebagaimana yang kami dakwakan terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu, tanpa tendensi apa pun yang melatar belakangi hal tersebut.
Dan kami berpendapat tinggi rendahnya tuntutan yang kami ajukan kepada majelis hakim.
Terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu sudah memenuhi asas kepastian hukum dan rasa keadilan. Bahwa selain itu, tim penuntut umum mempertimbangkan peran terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu sebagai eksekutor atau pelaku yang melakukan perbuatan penembakan kepada korban Nofriansyah Yosua Hutabarat sebanyak 3 sampai 4 kali, sehingga berdasarkan hal tersebut.
Kami tim penuntut umum menuntut terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu selama 12 tahun penjara. Tuntutan tersebut kami ajukan dengan mempertimbangkan kejujuran dalam memberikan keterangan dari
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang telah membuka kotak Pandora.
Sehingga terungkapnya kasus pembunuhan terhadap korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Bahwa tim penuntut umum juga telah mempertimbangkan rekomendasi.
068 garing 1.5.1 HSHP garing LPSK garing 01 garing 2000.
Januari.
Perihal rekomendasi pemberian hak penghargaan sebagai saksi pelaku yang bekerja sama bagi terlindung LPSK Saudara Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dan memperhatikan poin 3 rekomendasi LPSK tersebut dimaksud sebagaimana syarat ketentuan dalam perundang-undangan khususnya dalam pasal 28 ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 31 Tahun 2014.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2006 tentang perlindungan saksi dan korban, yaitu.
A. Tindak pidana yang akan diungkap merupakan tindak pidana dalam kasus tertentu sesuai dengan keputusan LPSK.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 5 ayat 2 Undang-Undang RI nomor 31 tahun 2014 tentang perubahan atas Undang-Undang nomor 13 tahun 2006.

Sifat pentingnya keterangan yang diberikan oleh saksi pelaku.
Dalam mengungkap suatu tindak pidana.
E. Bukan sebagai pelaku utama dalam tindak pidana yang diungkapkan.
Dan D. Adanya ancaman yang nyata atau kekhawatiran akan terjadinya ancaman, tekanan fisik atau psikis terhadap saksi pelaku atau keluarganya.
Juga tindak pidana tersebut diungkap menurut keadaan yang sebenarnya.
Bahwa tim penuntut umum juga sudah mempertimbangkan sehubungan dengan penjelasan pasal 10A ayat 3 huruf A Undang-Undang RI nomor 31 tahun.
e bukan sebagai pelaku utama dalam tindak pidana yang diungkapkan dan d adanya ancaman yang dua puluh tiga sticks centre langsung mengatakan

Percobaan, pidana bersyarat khusus, atau penjatuhan.
e bukan sebagai pelaku utama dalam tindak pidana yang diungkapkan dan d adanya ancaman yang selalu mengatakan
Akan kami tanggapi sebagai berikut.
Satu, bahwa dalam penjelasan pasal 10A.

Tahun 2006 tentang perlindungan saksi.
Dan korban memang.
Menyatakan frasa penjatuhan.
Pidana yang paling ringan di antara terdakwa lainnya.
Pasal a quo belum mengakomodir.
Keadaan di mana saksi pelaku.
Yang bekerja sama juga.
Sebagai pelaku material, terdakwa.
Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang mempunyai peran lebih dominan.
Dibandingkan dengan peran para terdakwa lainnya.
Kecuali saksi Freddy.
Sambo pelaku utama.
Dalam rangkaian tindak pidana turut serta.
Melakukan pembunuhan berencana.
Terhadap korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Tuntutan kepada majelis hakim untuk
Penjatuhan pidana yang paling ringan terhadap
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Perlu mendapat kajian secara mendalam.
Dua, bahwa kondisi ini.
Menimbulkan dilema yuridis.
Karena di satu sisi.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dikategorikan sebagai seorang saksi.
Atau pelaku yang bekerja sama.
Yang dengan keberanian.
Dan kejujurannya telah berkontribusi.
Membongkar kejahatan yang direncanakan.
Untuk membunuh korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Membongkar skenario pengkelabuhan.
Yang dibuat oleh pelaku utama yaitu.
Saksi Ferdi Sambo. Namun di sisi lain,
Saya ulangi, namun di sisi lain.
Peran dari terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Sebagai eksekutor dari penembakan.
Terhadap korban Nofriansyah Yosua.
Barat perlu juga dipertimbangkan.
Dalam tuntutannya terhadap terdakwa.
Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Tim penuntut umum telah bersandar pada.
Ketentuan pasal 8 ayat 3.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2002.
Tentang Kejaksaan RI yang menyatakan.
Demi keadilan dan kebenaran.
Berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Jaksa melakukan penuntutan.
Ketentuan pasal 8 ayat 4.
undang undang nomor sebelas tahun dua ribu dua belas
Tentang Kejaksaan Republik Indonesia.
Dalam melaksanakan tugas dan wewenangnya.
Jaksa senantiasa bertindak berdasarkan hukum.
Dan hati nurani.
Dengan mengindahkan norma keagamaan.
Serta wajib menggali dan menjunjung.
Tinggi nilai kemanusiaan yang hidup dalam masyarakat.
Serta senantiasa menjaga kehormatan.
Dan martabat profesinya.
Serta teori tujuan pemidanaan.
Pidana dijatuhkan bukan aqua pecatum es.
Karena yang membuat.
Karena orang yang membuat kejahatan.
Supaya orang jangan melakukan kejahatan.
Berdasarkan landasan berpikir di atas.
Tim penuntut umum telah berusaha.
Menggali penderitaan dan sakitnya.
Korban Nofriansyah Yosua Hutabarat sesaat sebelum ditembak sampai.
Dengan bersangkutan merenggang nyawa akibat.
Menembus dan bersarang dalam tubuhnya. Kejujuran, kontribusi.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dalam membongkar.
Saksi Ferdy Sambo sebagai pelaku utama dengan tuntutan pidana penjara seumur hidup.
Peran para terdakwa lainnya yang bukan sebagai eksekutor.
Namun memiliki kontribusi yang sangat beragam dalam perkara aku.
Penderitaan keluarga korban atas meninggalnya korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Pemaafan keluarga korban Nofriansyah Yosua Huta Barat kepada terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Serta kondisi sosial kemasyarakatan sehubungan dengan faktor penjara pidana.
Baik bagi terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu agar tidak lagi melakukan perbuatan yang sama di kemudian hari.
Sebagaimana teori prevensi khusus maupun bagi masyarakat luas.
Untuk mempertahankan ketertiban masyarakat dari gangguan penjahat.
Sehingga dengan memidana pelaku kejahatan secara proporsional.
Diharapkan anggota masyarakat lainnya tidak akan melakukan tindak pidana.
Sebagaimana tujuan dari teori prevensi.